Calon RT mah nggak usah ngadu. Lihat Jakarta saat ini di bawah pimpinan Pak Heru seperti apa, Pak?
Jadi nanya Jakarta di bawah pimpinan, bukan di Jakarta di bawah teman-teman semua ini.
Semua timnya, Pak.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta telah dilantik pada 17 Oktober kemarin.
Lalu bagaimana visi dan juga misinya dalam memajukan ibu kota?
Kali ini saya akan mengajak Anda mengenal lebih dekat sosok Heru Budi Hartono.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta.
Ini Pak Asisten Pembangunan. Halo, Bapak Naya, Pak Afan.
Ini setelah kemarin dilantik.
Bagaimana Pak kembali ke lingkungan Pemprov DKI Jakarta?
Ya, ini pagi-pagi jam 7 udah di sini.
Pagi banget ya Pak kita.
Kebetulan ada Pak Afan, Pak Asisten Pembangunan.
Diskusi yang terkait dengan
Terus apa lagi tadi, Pak Van?
Waduk, lain-lain lah dengan konsep.
Apa sih yang sudah diselesaikan atau yang belum.
Oh Pak, ini biasa kalau gubernur didampingi.
Sama wakil gubernur.
Jadi kerja ini bisa dibagi dua nih beban kerjanya.
Nah, kalau Bapak kan sendiri nih, Pak.
Gimana Pak cara ngatasinnya, Pak?
Jadi itu sebuah risiko yang memang harus ditangani.
Pasti sangat sibuk ya.
Mudah-mudahan para asisten nanti dengan Pak Sekdanya bisa membackup.
Jadi nanti kita bisa langsung lihat di depan.
Kebetulan hari ini saya mau jalan ke Pasar Baru kalau mau ikut.
Ini konsepnya Pak Asbang.
Kepala Dinas Tata Air ya sudah di sana.
Tapi sebelum ke Pasar Baru tadi saya menarik, Pak.
Di depan tuh udah mulai rame-rame warga.
Boleh diceritain nih Pak, ada apa di depan nih Pak? Pagi.
Posko lagi. Oh ya, Pasgis.
Pagi saya jam 7 sih masih dua orang.
Masih dua orang. Kita
Saya belum keluar lagi.
Berarti bareng-bareng ya kita lihat ya Pak.
Lumayan banyak sih tadi ya Pak.
Posko pengaduan di Balai Kota.
Kembali dibuka nih, Pak, ya.
Kebijakan sama teknisnya itu seperti apa? Dari jam 8 sampai jam

Ya, biar mereka tahu bahwa apa yang
Mereka tuh maksudnya pejabat ya.
Tahu apa yang masyarakat rasakan gitu ya.
Sehingga nanti diteruskan ke wilayah.
Kebijakannya nanti teknisnya seperti apa, Pak? Dari jam 8 sampai

Terus udah gitu selesai ya.
Membawa berkas-berkas apa yang dari hasil pengaduan warga.
Tim Pemprovnya ini udah siap belum nih Pak?
Ya kan kalau pengaduan ini kan biasanya memang.
Asisten yang nangani hari-hari pekerjaan mereka.
Kalau Jakarta Utara ya Jakarta Utara.
Selatan, selatan, kira-kira gitu.
Ya udah foto aja.
Saya mau ke lapangan.
Perempuan, perempuan, Pak.
Habis itu udah bubar ya.
Selamat pagi, Pak.
Ini dari mana?
Dari warga, Pak.
Mengenai pencalonan pendaftaran RT.
Sekarang lagi mulai nih, Pak.
Nyalon RT mah nggak usah.
enggak cuma ada problem pak
oh mengenai adanya biaya
Mengenai adanya biaya. Makanya saya pengen menanya benar apa enggak gitu.
Itu gimana aturannya?
Ya masing-masing kan ya.
Ya nanti Pak Lurah deh.
Nanti diajak ngomong.
Pak Asisten, saya ke lapangan dulu sebentar.
Terima kasih loh dibantu.
Oke Pak, berarti kita lanjut ke
Lanjut lagi ke ini, langsung ke ini.
Iya, ke lapangan.
Pak Sekda belum.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
selamat malam pak
ya pak heru tadi
sambil makan banget
berarti saya boleh sambil sarapan juga ya pak ya
Kami buka jeruk aja.
Jadi sarapannya Pak Heru pagi-pagi karena saking sibuknya udah mulai.
buah ya pak ya
Pak ya.
Favoritnya apa, Pak?
favoritnya apa pak
Pak Heru, tadi banyak aduan-aduan.
Aduan-aduannya macam-macam ya Pak.
Tadi apa aja sih Pak yang Pak?
dari tingkat rw sampai ada seolah olahan
RW sampai ada soal lahan. Hari ini banyak aduan.
Ya tadi juga ada yang ngadu.
Apa ya Mbak? Lahan ya? Lahan.
Ya memang kan tadi ada media nanya.
Ada sistem ya.
Sistem yang sudah untuk pengaduan ya.
Nah, ini juga untuk yang fisik.
Tadi kan pengaduan dia bawa berkas banyak.
Ya kan, dan semuanya tidak.
Mereka datang kan.
Tadi seperti Mbak sampaikan.
Pengaduan di lahan hijau dibangun ya.
Nah, itu tugasnya.
Dari Satpol PP.
Apa itu namanya, Pak Wali Kota.
Untuk ngecek nanti.
Kemudian pengaduan masuk.
Kemudian semuanya ini akan di follow up atau seperti
Ke camat, ke lurah.
Nanti kan mereka tadi ada bawa sistem juga kan.
Staffnya kami tuh bawa sistem.
Kebetulan ibu-ibu itu kan.
IT, ya diterusin kayak gitu kayak gitu.
Pak, ini memang.
Hidup kembali atau kemarin berhenti karena
Pandemi aja ya Pak ya sebenarnya kemarin itu.
Mungkin kemarin karena pandemi.
Toh mereka kan harus pakai masker juga.
Toh itu juga di luar ya.
Jaraknya juga ada.
Jadi sekali lagi Pak, tujuannya Pak.
Untuk posko pengaduan ini apa sih, Pak?
Ya tentunya silaturahmi dengan masyarakat.
Toh nggak banyak juga kan, 10.
Kita ngobrol, mereka pingin.
Tadi saya sampaikan.
Pengen ketemu Pak asistennya. Kalau
Ngobrol begini secara fisik.
Yang ingin ketemu langsung kan.
Dia lebih puas kira-kira gitu.
Ada anggapan Bapak ini adalah
PJ Gubernur pilihan Joko Widodo.
Menilai hal tersebut ada kedekatan begitu.
Kalau saya sih melihatnya positif aja.
Saya kan kerja ya.
Lalu Pak, ini kan nanti Mendagri ke depannya akan mengevaluasi Bapak.
Bulan begitu, Pak. Ini jadi pressure atau?
Nggak apa-apa, yang penting fokus gitu, Pak.
Saya yang penting kerja.
Pagi kerja, tidak melihat itu dinilai 3 bulan, 4 bulan, setahun, silahkan aja.
Pimpinan yang menilai.
Misalnya bagus ya untuk rakyat, bukan untuk saya.
Ya kan, kalau saya kerja bagus kan yang dirasakan rakyat.
Yang merasakan rakyat.
Kalau saya tidak bagus yang menilai pimpinan.
Ada yang lebih bagus lagi silahkan aja.
Jadi benar-benar niatnya kerja.
Ya, saya kerja. Nah, termasuk ini, Mbak ngerasakan.
Nah, kita ini kan lagi jalanan ibu kota nih Pak ya.
Mobilitasnya berarti Bapak akan lebih padat ya Pak dibandingkan Kasetpres.
Nah, Kasetpres nih posisi menjadi Kepala Sekretariat Presiden seperti apa nih Pak?
Masihkah atau sudah ada pengganti?
Ya, seperti tadi malam, saya bagi waktu 1 jam antara jam 8 sampai jam 10 lah.
Koordinasi terkait dengan hal-hal yang
Perlu kami diskusikan dengan para deputi.
Contoh kesiapan acara Bapak Presiden ya.
Saya masih mantau dan hari-hari itu sudah dijalankan oleh dua deputi.
Yang namanya Deputi 1 dan 2, yaitu Pak B dengan Pak Burika.
Tetapi saya sebagai yang turut ikut serta masih bertanggung jawab ya monitor.
Kayak tadi pagi sebelum berangkat 6.30.
Sampai jam 7 di kendaraan.
Saya kontak untuk acara Bapak Presiden di nanti malam ada.
Kesiapannya gimana, kira-kira itu.
Nah, mulai dari start dari jam 7 sampai jam 6 sore saya di balai kota.
Di Balai Kota, jadi memang full ya Pak ya, membagi waktu antara Presiden dan juga Jakarta.
Pak, penasaran nih Pak, selama jadi Kasetpres nih Pak,
Apa sih Pak yang pengalaman paling menarik ngikutin presiden, Pak?
Karena setiap hari nih kalau saya lihat Pak agendanya kan padat Pak Jokowi.
Ya, yang pertama ada dinamika beliau.
Kunjungan ke luar kota bisa 5-6 lokasi, bahkan bisa 8 lokasi loh di beda kabupaten.
Setiap kabupaten 2, 4 lokasi.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, menjadi ilmu dan bahan belajar.
Bahan belajar. Bahan belajarnya adalah, oh di kota ini warganya seperti ini, oh di kota ini. Jadi
Saya udah hampir keliling seluruh Indonesia ya.
Jadi bisa ngelihat, oh pasarnya begini, oh ini masyarakatnya luar biasa.
Dan seterusnya lah itu mau belajar.
Menarik ada nggak Pak sama Pak Presiden?
Kan Pak Presiden kadang-kadang suka ada agenda yang di luar resmi nih Pak, tiba-tiba bergeser ke mana atau apa.
Jadi kejadian menarik adalah menambah satu lokasi. Beliau ingin nambah.
Ya kita kan harus pergerakan cepet ya. Karena tim itu kan misalnya tempat lokasi.
Beliau minta nambah dua lokasi.
Sehingga hiruk pikuk itu sebenarnya menyenangkan sih.
Hiruk pikuk di HT, di radio, di telepon. Oke, Pak, Bapak Presiden ingin nambah 2 titik.
Maka yang titik pertama harus segera geser.
Kalau geser itu kan apa? Nambah kendaraan, nambah pengamanan ya, seneng aja gitu loh.
Berarti dinamika setiap titik itu, setiap lokasi berbeda-beda.
Ada hal menarik nggak sih Pak yang orang nggak tahu tentang Pak Jokowi?
Karena Pak Jokowi kan orangnya kayaknya kerja kerja kerja terus gitu.
Terus juga kadang makannya teratur nggak sih, Pak?
Kadang suka kalau makan siang tuh kayaknya mundur jamnya, Pak.
Ya, beliau cukup teratur dan yang masyarakat tidak tahu itu adalah. Nggak tahu apa, Pak?
Beliau kesehatannya yang luar biasa. Bayangkan kami masuk di sebuah penginapan yang memang sudah kami siapkan untuk beliau masuk.
karena jam sebelas malam
rasanya apa pak

Malam istirahat, terus jam.
jam dua belas jam tujuh udah jalan lagi kan
Rahasia apa? Jamu itu, Pak? Atau ada yang lain? beliau
Beliau jamu, ya sehat lah. Dan olahraga juga. Sehat ya, Pak, ya?
Oh Pak, ini berarti kan ada anggapan Bapak ini adalah PJ Gubernur pilihan Joko Widodo.
Menilai hal tersebut ada kedekatan begitu dengan presiden karena memang sehari-hari juga menemani beliau begitu ya Pak.
Seperti apa, Pak?
Kalau saya sih melihatnya positif aja. Saya kan kerja ya.
Kembali ke DKI lagi kan saya karir tidak punya siapa-siapa.
Artinya ya saya bekerja dari staff bekerja, ya mungkin pimpinan menilainya saya bekerja.
Ketika ada disampaikan kedekatan itu enggak juga. Kan Bapak Presiden juga memilih.
Karena kinerja ya, begitu ya, dirjen yang lain juga dipilih sebagai PJ kan.
Berarti kan menilainya adalah objektif untuk bekerja, kira-kira seperti itu. Bapak.
Waktu Bapak mungkin cukup singkat ya Pak, kurang lebih 1 tahun untuk bisa memajukan ibu kota.
Apa prioritas yang harus dibereskan atau yang paling penting, Pak?
Saya rasa masalah utama DKI adalah banjir.
Yang diresahkan masyarakat, kemarin saya diskusi dengan beberapa teman-teman itu.
Blueprint penanganan banjir itu kan sudah ada sejak dari Belanda.
Beberapa kali ya, terakhir 2000 berapa, 2007 itu menjadi master plan dan itu ya saya jalankan.
Tentunya konsultasi ke Kementerian PUPR, master plan yang sudah dibuat penanggulangan banjir ya.
Kalau yang lainnya kan pembangunan yang lain sambil ya tentunya kita perhatikan juga sambil jalan kami selesai.
salah satu juga pengaduan tadi ya pak pos ke pengaduan tadi ya pak

Baru ya Pak, zamannya Pak Jokowi jadi wali kota, kemudian zamannya Pak Basuki Cahayapurnama jadi kepala Badan Pengelolaan Keuangan Aset Daerah.
Apa nih Pak pengalaman menariknya, kemudian nilai-nilai apa yang bisa Bapak ambil dari dua sosok Gubernur DKI Jakarta?
Yang mungkin bisa jadi acuan untuk Bapak bisa memimpin atau memajukan ibu kota saat ini.
Ya, yang pertama kinerja.
Ya. Kalau semualah Pak Jokowi, Pak Ahok, Pak Djarot, terakhir Pak Anies, ya saya mengambil yang
Memang itu dibutuhkan oleh masyarakat. Jadi kinerja beliau-beliau cukup baik. Saya belajar untuk semua.
Akan saya pelajari semua, termasuk juga gubernur-gubernur sebelumnya, oh saya pelajari, oh.
Seperti ini, berarti ini harus ditangani. Oh, ini beliau seperti ini cara memimpin rapatnya ya.
Saya pelajari semua. Oke, kita nanti ini langsung di mana nih Pak? Kita lagi Agendanya apa Pak hari ini kira? ini Pasar Baru. Kita
Saya ngecek yang untuk ini nanti Turap, karena ada proyek kita memastikan bahwa ini. Turap-turap.
Berjalan dengan baik dan nanti ada ke Manggarai. Kita langsung cek ya, Pak ya. Ya. Oke.
Kabar? Ika. Yang pertama saya ASN murni. Saya nggak tahu ilmu politik, saya nggak tahu berpolitik.
Segmen ini, Pak, sudah kita sungai ini dengan cara Pintu Manggarai, pintu Sunter. Step pertama, bagian pedestrian ini pintu air. Itu biasa biar supaya area-area ini tidak.
Besok ada curah hujan besar di daerah ini untuk Melihat Jakarta saat ini dan Jakarta yang akan.
Datang di bawah pimpinan Pak Heru seperti apa, Pak? Jadi nanya Jakarta di bawah pimpinan bukan di
Jakarta di bawah teman-teman semua ini. Semua timnya, Pak. Ini beliau-beliau pemikir. Kalau saya Berarti ini
Timnya, Pak ya? Ya, ini tim. Dia yang menghimpun kita semua. Oke, dia nanti yang bicara. Ini kan bicara antisipasi.
Betul, betul. Nanti di hari hanya BPBD ya Pak. Pak Sekda sebagai apa? Ketua BPD. Itu untuk apa, Pak?
Setiap kondisi mau buruk, ya sampaikan ke masyarakat. Oh, berarti nanti ada sosialisasi ke masyarakat. Ini loh dari BMKG.
Cuaca begini, curah hujan tinggi, ini begini, yang rawan banjir ini, ini, ini.
Nah, sampaikan, hindari.
Saya nggak tahu bisa himbau work from home nggak?
Kan work from home sudah ada ya, himbau.
Berarti akan ada wacana itu bisa dilakukan ya?
Kan kita mengimbau kan masing-masing.
Sehingga mengurangi kemacetan, mengurangi bahan bakar, mengurangi stres orang.
Terus ya macam-macam lah.
Terus mengurangi juga tenaga resources yang ada yang harusnya sudah tahu.
Hindari di situ, ini resources ini, sumber daya ini bisa digeser ke tempat lain kan.
Yang lalu lintasnya, yang polisinya, yang TNI-nya, yang perhubungannya, yang mesin pompa kan.
Pompa-pompa, pompa portable kan kalau itu bisa terhindar kan kita bisa geser.
Master planning tadi boleh dijelasin nggak sih, Pak, seperti apa sih, Pak?
Jadi master plan yang dari Kementerian PUPR ya, PUPR itu ada beberapa sodetan-sodetan yang harus direalisasi oleh kedua belah pihak.
Kementerian PUPR dan Pemda DKI, antara lain tadi di mana namanya tuh Kebon Nanas.
Terus kemarin juga dibahas juga.
Membuat tanggul-tanggul, lantas ada beberapa yang harus dibikin rumah pompa sekitar Kemang, sekitar Krukut, itu.
Nah, yang terkait itu master plan, itu master plan.
Targetnya Pak Desember tadi. Salah satu ya.
Targetnya Ya, mudah-mudahan sih ini tinggal sedikit lagi permasalahan yang di Kebun Nanas. Desember ini.
Mudah-mudahan secepatnya lah. Saya akan juga koordinasi dengan BPN.
Pak, tadi kan kita udah jalan-jalan ke dekat Kali Ciliwung Pasar Baru ya Pak.
Bapak lihat Jakarta saat ini, terus nanti mungkin target atau harapannya Jakarta di masa akhir seperti apa?
Ya harapan saya sih sederhana aja.
Bebas banjir, bersih, terus tentunya semua rindang ya, banyak pohon kan gitu kan.
Salah satu target nanti yang saya minta kepada para wali kota, setiap bulan itu menanam pohon yang jumlahnya cukup banyak.
Itu menanam pohon Ya. Ya, kan.
Berarti kan nanam pohon mengurangi polusi juga kan. Nah, pohon-pohon mana yang bisa menyerap polusi? Sederhana sih.
Setahun, tapi tetap optimis ya Pak, walaupun sebentar kan Pak, waktunya singkat sekali Pak. Iya, optimis.
Yang penting langkah itu sudah dimulai. Langkah itu sudah mulai, tidak bisa dalam 2 tahun semuanya terselesaikan.
Mengurangi iya, ya kan semuanya mengurangi.
Mudah-mudahan semuanya bisa yang tadi kita katakan master plan banjir terrealisasi. Dua titik itu aja sudah luar biasa dampak penanggulangan banjirnya.
Tinggal permasalahannya lainnya adalah lalu lintas kan.
Lalu lintas tuh pusing ngaturnya gimana, kendaraan lebih banyak daripada jalan.
Bapak di tengah kesibukan yang padat antara
Masih transisi di presiden juga masih mengurusi, kemudian di DKI Jakarta.
Coba deh Pak, pilih touring atau nembak Pak?
Saya sih hobinya nembak ya.
Lebih nembak, Pak. Iya. Masih ada waktu nggak sih, Pak, untuk hobinya nembak? Ada.
Biasanya kapan, Pak?
Sabtu pagi saya biasanya jam 8 sampai jam 9 atau di hari Minggu jam 8 sampai jam 9.
Mungkin di hari Minggu sudah tidak bisa karena janji dengan teman-teman wilayah.
Nah, mungkin di antara jam 7.30 sampai jam.
9 di.
Hari Sabtu kan masih bisa. Kenapa? Ada pesan nggak sih, Pak, dari istri atau anak?
Pastikan porsi waktunya udah berkurang atau pesan-pesan yang benar-benar dijadikan pegangan juga buat.
Atau penguat juga nih bagi Pak Heru?
Anak istri bilangnya ya udah Pak, selamat bekerja.
Didukung kan gitu.
Ya, saya dari muda memang pada saat staf sampai ya dan seterusnya itu, terutama staf.
Saya nggak pernah di rumah.
Jadi dulu itu kan namanya kalau bahkan di hari Minggu itu kerja datang lebih pagi.
Jadi ada namanya pagi itu silaturahmi Minggu pagi.
Nah itu jam 6 udah ada di kantor, jam 6 udah ke RT RW kan, keliling.
Terus itu sekian tahun.
Nah, sampai hari ini juga nggak pernah cuti juga.
Ada pesan khusus?
Dari istri mungkin atau ibu atau orang tua.
Karena kan ini posisi jabatan yang cukup krusial.
Ya kalau ibu saya, ibu kandung saya, ya beliau berdoa.
Ya, kerja yang baik, kerja apa yang untuk kepentingan rakyat dipikirin, itu sih dua kemarin.
Ya mudah-mudahan saya menjalankan apa yang diinginkan oleh masyarakat, udah itu aja.
Pak, next ini Pak ya.
Kalau misalnya tertarik nggak Pak jadi gubernur ya?
Benar masa jabatannya 5 tahun nih Pak. Atau ikut memeriahkan pesta politik 2024?

Yang pertama saya ASN murni.
Saya nggak tahu ilmu politik, saya nggak tahu berpolitik.
Kalau ditanya ke depan, ya udah cukup.
Istirahat sama anak-anak sama keluarga. Iya.
Tahun cukup ya, 2 tahun juga bebannya kan cukup berat.
Nanti ke pilkada biar supaya aman.
Masyarakatnya bisa melaksanakan tugas kewajiban pilkada dengan baik itu.
Sederhana, saya udah selesai, terima kasih.
Kalau tantangannya Pak, kalau ini memimpin ibu kota menurut seorang Heru Budi Hartono seperti apa nih Pak?
Karena kan juga ada pro kontra nih ya Pak dari masyarakat.
Kontranya apa?
Mungkin, Pak, ini kok masih macet atau apa?
Udah siap belum nih Pak dengan hal-hal seperti itu, Pak?
Ya namanya suka tidak suka kan pasti banyak.
Masukan-masukan itu perlu.
Masukan-masukan itu perlu.
Ya saya dengar, ya kita diskusikan.
Namanya kontra itu kan mereka memberi saran.
Ini kenapa gini, kenapa begitu, kita itu kan keluhan juga.
Sayang juga, kan? Lebih perhatian. Iya, lebih.
Kenapa begini, kenapa begini?
Oh ya benar juga kan gitu kan.
Harusnya begini, oh ya benar juga gitu.
Jadi nggak masalah ya Pak ya?
Itu kenapa nggak diangkut saya lewat sana, itu kenapa itunya ini ya gitu kan.
Ya, perhatian hal yang wajar.
Apa nih Pak harapan dan juga pesan kepada masyarakat khususnya warga DKI Jakarta nih Pak?
Ya, yang pertama.
Untuk memperingan tugasnya Pemda, jaga kebersihan, tidak buang sampah sembarangan.
Terus di masing-masing rumah, sederhana-sederhana aja, tapi kan berdampak.
Ya, membersihkan masing-masing lingkungannya bersama Pak Lurah.
Yang berikutnya mungkin ya tentunya saling mendukung semua lapisan.
sehingga program program yang semua diberikan ya yang bergantung
Program yang sudah direncanakan oleh pemerintah daerah.
Baik itu penanggulangan banjir, lalu lintas, membangun taman, didukung dan dibantu untuk dirawat.
Dalam waktu singkat ini Pak, bisa semua program-program dan hal yang diprioritaskan Pak Heru bisa berjalan dengan lancar ya Pak ya.
Banyak Pak atas waktunya. Nanti.
Kita akan tunggu hasilnya Pak ya, 1,5 tahun mendatang.
Ibu kota di tangan seorang Heru Budi Hartono.
terima kasih pak
Sama-sama.
Sebagai orang nomor satu di DKI Jakarta, tentu saja tugas berat sudah menanti.
Bukan hanya basa-basi atau janji.
Namun butuh aksi untuk mewujudkan ibu kota yang lebih maju.
Jauh dari intervensi dan juga kontroversi politik praktis.
Saya Nova Nayantaka, CNN Indonesia.